Lo sadar gak sih, mencintai itu hak semua orang, tau gak?
Terus gue peduli gitu?
Gak perlu ngingetin gue apa-apa, gue masih paham dan gue masih inget.
Yang anehnya adalah setahu gue.
Sekolah ini tuh banyak siswa siswi yang berprestasi dan pinter.
Ditutup sih, Pak?
Pak, tolong Pak, bukain Pak, please.
Kamu udah denger itu suara bel?
Ndak ada yang boleh keluar dari sekolah.
Oh, itu, Pak.
Aduh, pacar saya sakit, Pak.
Saya mau nganterin pulang, Pak, boleh ya, Pak?
Katorang semua harus menyelesaikan ini semua ya.
Gimana caranya gue nyegah mereka ya?
Tapi kayak nggak mungkin juga sih mereka.
Tapi untuk sementara.
Gue ikutin mereka dulu deh.
Dan pastiin mereka gak akan nyakitin Rara.
Eh, kalian semua pasti sudah dengar toh?
Berita yang menghebohkan di sekolah ini.
Rara sama Davin.
Beneran sakit kok, Pak. Ngapain diperiksa-periksa sih?
Makanya ini biar ketahuan bener atau enggak.
Nah, tuh, lihat.
Lihat, suhunya Mbak Rara normal.
Kecuali kalian sudah izin sama wali kelas kalian.
Sekarang beta minta.
Kamorang kasih tahu di mana kamorang punya kawan itu Rara.
Gue sama anak yang lain.
Juga lagi.
Rara.
Sekarang lo kasih tau ke gue, di mana si Davin?
Sama, katorang ini juga lagi cari Davin.
Katanya Davin sama Rara itu mau kabur kah?
Yaudah, kalau gitu kita cari bareng-bareng aja.
Ya sudah ya.
Demi menegakkan hukum negara IPA IPS di sekolah kita.
Jadi sekarang katong harus cari katorang punya tersangka itu. Sepakat? Sepakat. Sepakat. Cari Rara, cari Rara. Woi, sekarang katong cari sampe tuntas.
Sama, masalah yang lagi kita hadapin juga sama. Justru harus.
Kita gak akan ribut kalau lo bisa menerima takdir alam bahwa kita itu jodoh.
Ogah, gak bakal.
Eh, denger ya, sampai matahari gak terbit pun gue gak bakal jadi pacar lo.
Ogah, gak mau.
Gak boleh nolak takdir.
Ih, lu nyebelin banget.
Mana sih Nadif?
Keburu mereka pergi.
ada gak sih
Pokoknya gue gak rela.
Kalau mereka pergi gitu aja.
Aduh, beta punya kepala pusing kalau model begini.
Davin punya motor sudah tidak ada, berarti apa?
Itu Davin punya motor sudah.
Sakit.
Tuh kan beneran sakit, Pak.
Bapak mau dia kenapa-napa?
Bapak utang jawab.
Ini kasih aja Pak.

Lah, kok malah saya?
Ya udah makanya cepetan bukain pagarnya, Pak.
Udah kayak mau ngelahirin.
Ya udah kalau gitu.
Mas David aja yang nganter.
Ya udah bukain pagarnya, Pak.
Tadi mana kunci-kunci pagar?
Ada yang lihat gak?
Masa nggak ada di sana?
Lu nggak lihat?
Kok kenapa pakai jatuh sih, Pak?
Itu mereka di gerbang.
Kamu orang jangan kabur deh.
Akhirnya mereka datang juga.
Kalau gue gak bisa bikin mereka putus.
Mereka harus putus sama anak satu sekolah.
Iya, ayo. Untuk Pak.
Semuanya.
banteng lu jangan
Ah, sakit banget, Pak.
Kabur.
Jangan.
Jangan.
Jangan buka matanya.
Kalian mau ke mana?
Jauh-jauh udah jelas-jelas.

Kenapa sih bisa gak usah berantem gak sih lagi genting kayak gini?
Ah. Lu kenapa sih?
Itu kan jalanan luas.
Gue harus jagain lo.
Gak usah.
Gue mau jagain lo.
Tadi kan beta sudah teriak.
Bapak jangan buka gerbangnya.
Kenapa Bapak buka gerbangnya ini?
Mbak Rara itu lagi sakit.
Kenapa Bapak kacau sekali?
Gampang skali dibohongin e.
Rara itu tidak sakit, Bapak.
Rara itu cuma mau kabur aja dari kita.
Mbak Rara ndak sakit?
Si Rara sama si Davin itu ketahuan pacaran, Pak.
Karena nggak mau disidang-sidang sama kita-kita, Pak.
Gimana kalau saya ketahuan sama Pak Togar?
Aduh, sudahlah.
Dorang itu bisa lapas.
Beta tidak akan kasih ampun buat mereka.
Besok kalau mereka masuk.
Kita harus sidang mereka di lapangan belakang.
Katorang semua balik ke kedaulatan negara kita masing-masing ya.
Pak Tarno eh, gawat sekali eh.
gue jamin pak tarno
Gue jamin, gue pastiin gak akan kejadian.
Lo tau gak botol kecap, gue paling males mikirin hal-hal yang gak bakal kejadian di hidup gue.
Justru gue sangat menantikan momen itu, tau gak?
Nona mau tinggal beta di sini sendiri.
Aku ya Amang.
Kenapa gue jadi keikut Nadif nih?
Nadif sama Togar.
Pagi-pagi udah bisa bikin heboh satu sekolah.
Itu tuh hukuman tau gak sih buat si David.
Lagian Arin dilawan.
Ya, anggap aja ini pemanasan ya.
Bentar lagi kan ulang tahun sekolah ya.
Jadi sekalian kado gitu loh.
Jadi lo yang nyebarin videonya Davin sama Rara?
Jahat banget sih, Rin.
Lo sadar gak sih?
Mencintai itu hak semua orang, tau gak?
Gue masih paham dan gue masih inget.
Yang anehnya adalah setahu gue.
Sekolah ini tuh banyak siswa siswi yang berprestasi dan pinter.
Kenapa harus ada peraturan?
Yang dilestarikan yang gak ada nilainya gitu.
Lo tau gak sih?
Menebarkan kasih sayang dan cinta.
Lo gak tau ya?
Atau cuman gue doang yang tau di sini?
Lo ngomong kayak gini maksudnya mau ngelawan satu sekolah, hah?
Lo tau gak sih?
Yang mengikuti peraturan yang gak ada nilainya tuh.
Tapi ya kalau orangnya cerdas sih.
Tahu yang mana harus diikutin sama enggak.
Ih, apaan sih?
Kok cerdas banget sih Michelle?
Dikira apa sih?
Ini wilayah anak IPA.
Gue bilang pergi, ngerti gak?
Stop sudah.
Tidak ada guna lagi kita di sini.
Mending kita balik saja ke kita punya negara.
Cabut sudah kau. Kamu gak apa-apa? Yuk. Naik.